Sekarang kita akan update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 8.776 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 1.183.555 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 9.520 pasien sembuh dan totalnya kini 982.972 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.co.id juga mengumumkan penambahan 191 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 32.167 jiwa.